Kita ke informasi lain, sebuah kebakaran kapal pesiar terjadi pada akhir Maret yang lalu.
Sejumlah orang mengalami luka bakar, salah satunya pekerja migran Indonesia, Enti Sadiah.
Koresponden Nesya Megawati mendapat kesempatan bertemu langsung dengan jelmaan Kartini itu.
Di salah satu rumah sakit di Singapura pasca kejadian.
Sebuah kecelakaan kapal pesiar terjadi pada Minggu 23 Maret 2018 di Singapura.
The Independent melaporkan kecelakaan itu menyebabkan sejumlah orang di dalam kapal terpapar api.
Kapal pesiar mengangkut satu keluarga, pasangan suami istri dengan balita yang berumur 3 tahun.
Dan bayi yang berumur 9 bulan serta dua orang.
Asisten rumah tangga.
Para asisten rumah tangga itu pun dengan sigap menyelamatkan dua anak yang dijaganya saat api menyambar.
Sekujur badan mereka pun terbakar.
Salah satunya adalah pekerja migran Indonesia, Enti Sadiah.
CNN Indonesia mendapat kesempatan untuk bertemu langsung dengan jelmaan Kartini.
Asal Cirebon, Jawa Barat ini.
Saat ditemui, Enti baru saja menjalani operasi.
Ini kali kelima ia menjalani operasi dalam 3 minggu dan serangkaian operasi menunggu untuk penyembuhan.
Tubuh mungilnya itu diisi oleh jiwa yang besar.
Saya serahkan anak majikan yang 3 tahun ke ibunya untuk cari aman.
Dari situ ya, terus saya berusaha untuk keluar.
Api itu besar. Itu.
Saya berusaha keluar dari kapal itu.
Saya lari dan saya berhasil loncat dari kapal itu keluar.
Antara saya mau loncat ke air atau naik ke atas, karena saya berpikir kalau saya loncat ke air saya tidak bisa berenang.
Jadi saya berusaha untuk naik ke atas dan saya lari.
Saya lari itu saya sudah terbakar. Sudah terbakar.
Saya lari itu kira-kira 50 meter itu semburan api masih nyembur.
Masih membakar tubuh saya.
Terus saya lari, saya jatuh.
Terus saya coba lari lagi.
Sampai 300 meter saya minta pertolongan.
Meski garis batas antara hidup dan mati hampir tak ada, Enti tak pernah menyesali apa yang ia lakukan.
Saya tak berpikir tak ada penyesalan sama sekali.
Karena di situ ada anak kecil yang nyawanya juga harus tertolong.
Saya tidak pernah memikirkan diri saya sendiri.
Karena saya lihat anak kecil itu, saya harus menyelamatkannya lah.
Karena saya waktu itu tak berpikiran untuk menyelamatkan diri saya.
Saya hanya melihat anak kecil itu.
Saya kasih ke ibunya.
Saat itu terpikirkan saya hanya satu itu.
Kalaupun memang saya.
Harus di sini umur saya.
Matikan saya dalam keadaan.
Xi ħaġa.
Itu, Pak. Saya tak berpikirkan ya Allah. Saya cuma ingat ya Allah, ingat.
Kalau saya benar-benar di situ.
Nyawa saya sudah terpotong.
Saya pengen mati di.
Setiap jiwa bisa menjadi pahlawan.
Baik untuk diri sendiri, keluarga, atau orang lain.
Tak ada sekolah yang benar-benar mengajarkan bagaimana menjadi seorang pahlawan.
Pengobatan Enti pun sepenuhnya ditanggung majikan Enti.
Dan akan menerima Enti kembali bekerja usai sembuh total.